Sebuah rekaman CCTV memperlihatkan seorang wanita menjadi korban penjamretan pada Senin siang. Loh.
Terlihat korban yang sedang dibonceng oleh suaminya dari arah Kecamatan Ngoro tiba-tiba.
Saja dari belakang pelaku langsung mengambil kalung yang dipakai oleh korban. Peristiwa
Penjamretan ini sendiri terjadi di Jalan Raya Kembang Sri, Kecamatan Ngoro, Kabupaten Mojo.
Jawa Timur. Korban dan suaminya yang kaget tak sempat mengejar pelaku. Akibat
Aksi jambret ini korban kehilangan kalung seberat 6 gram dengan harga 3 juta rupiah.